Kamu nyanyi apaan sih?
Kan kamu yang nyuruh kalau mama tuh suruh nyanyi lagu dangdut.
Lagian ngapain sih mama nih belajar sama nih orang?
Bara, Mama tuh lebih yakin banget sama si Mumun.
Karena si Mumun ini ngajarin cengkoknya tuh enak banget.
Kalau ku pandang kerlip bintang nan jauh bisa. Mah.
Mama nyanyi apaan sih? Berisik tau gak?
Ih, Mas Bara, pokoknya Mas Bara teh tenang aja deh.
Ibu teh lagi nyanyiin lagu yang keren.
Ya iyalah, lagu mama kan aneh-aneh semua.
Eh Bara, Mama tuh mau nyanyiin lagu dangdut yang lagi in, lagi getop saat ini.
Aduh, Ma, itu kan musik kampung, Ma.
Kampung kamu tuh yang kampungan.
Itu kan norak mah lagunya ih.
Kamu tuh yang norak.
Eh, Barbar, kamu dengerin suara mama ya.
Nih ya, dengerin ya.
Kalau ku pandang kerlip.
Bara nggak ngerti, mah.
Mah, kalau mau belajar dangdut tuh sama mbak-mbak yang aku siram tuh kemarin.
Tuh, yang pakai gerobak dangdut.
Kalau nggak salah teh namanya Mbah.
Tuh kan, namanya kampungan.
Iya.
Heran ya, tuh anak sama musik dangdut kayaknya alergi banget sih ya.
Aduh, aduh, aduh.
Eh, penyanyi dangdut.
Eh, motor lu tuh punya rem apa kagak?
Eh, motor gue ini baru. Emang gerobak lo tuh butut, nggak punya rem.
Kok lu malah ngina gue sih?
Eh, sekarang gue tanya ya.
Ini gak level ya.
wah ini orang bener bener ya
Lu tuh makin lama makin kurang ajar, tau gak?
Mulut tuh dijaga.
eh sekarang gua tanya lu ngapain di sini
Lo kok berani sama gue?
Jangan sama cewek.
Dasar banci lo.
Eh, lu siapa lu?
Lu ngapain bantuin dia?
Lu siapa dia?
Udah nih orang gila nih emang nih satu.
Ya udah minggir.
Ya lu minggir sana jalan.
Ribet ya jadi orang. Awas bebas.
Kayak di orang.
jauh di jalan
jauh di jalan
mun mana tuh mun
Ntar gua lap, gua lap.
Tuh cowok yang tadi tuh, namanya Bara.
Emang anak kampus kita juga?
Baru lihat gue perasaan.
Iya.
nggak ada yang kayak lu

Pernah gaul.
Biar cepet sembuh ya luka lo.
Yongki makasih ya.
Lu baik bener dah.
Kayaknya di fakultas kedokteran nggak ada deh yang penyanyi dangdut kayak gitu.
Ada.
Cakep.
Suaranya.

Tuh, bro. Orangnya.
Lo gila ya? Main ninggalin gue gitu aja.
Lu gak ngeliat persiapan gue kayak apa nih buat pentas seni ini?
Iya, gue tahu. Tapi kan lu nolak kolaborasi sama Mumun.
Mimpi aja gue ogah tau gak?
Tapi gue sama Aryo pengen banget sepanggung sama dia.
Ini tantangan buat gue berdua, bro.
Ah, berdua udah gila ya.
Tapi ada yang lebih gila lagi. Gue naksir berat sama dia.
Sama tuh. Gue juga naksir sama dia.
Ini anak.
Lu berdua gak punya otak ya?
Lu jangan udah dipelet nih sama si Mumun nih.
Lu lihat apa sih dari Mumun?
Sekarang lu atur ya hidup lu deh.
Ibu, ibu teh kenapa berhenti nyanyinya?
Yam, kayaknya ada yang kurang deh ibu nyanyinya.
Enggak, Ibu, Ibu teh sudah bagus, sudah sempurna alias perfect.
Kamu tahu gak, Yem?
Dulu kan ibu pernah nyanyi dangdut.
Mungkin karena udah kelamaan kali ya.
Jadi ibu tuh lupa lagi cengkoknya deh.
Ibu, ini teh kan cuma perlombaan tingkat kelurahan aja.
Nggak usah bagus-bagus amat juga enggak.
Saya kan mau yang perfect, yang sempurna.
Ibu-ibu, gimana kalau kita ikutin sarannya Mas Bara aja?
Kita panggil penyanyi dangdut jalanan.
Kamu bener Yem.
Si Mumun itu kan yang penyanyi jalanan gerobak itu kan pakai gerobak keliling kan?
Iya, si Mumun teh.
Ya udah, sekarang cepet kamu panggil dia.
Saya mau belajar sama si Mumun Tea.
Ntar diajarin sama si Mumun.
Iya, Mbak Mumun. Mbak Mumun tadi dipanggil sama nyonya saya.
Mau nggak Mbak Mumun?
Dipanggil buat nyanyi maksudnya?
yan bukan mbak mumun fiz ikung buku eighteen
Tapi Bambu Munte dipanggil nyonya saya buat ngajarin nyanyi.
Saya penyanyi itu masalahnya, bukan guru menyanyi, bukan.
Ih, udah deh terserah mau Mbak Mumun teh penyanyi, guru nyanyi.
Yang penting Mbak Mumun teh mau ngajarin nyonya saya nyanyi.
Yahoo.
Nyonya saya teh mau ikut karaoke tingkat kelurahan.
Terus kalau dia teh menang juara satu.
Nanti hadiahnya teh mau dikasihkan ke panti asuhan gitu, Mbak Mumun.
Ih, mulia banget atuh cita-cita nyonya saya teh, Mbak Mumun.
Gini deh, Mbak kasih alamatnya aja ya.
Soalnya saya mau nyelesain ini dulu nih.
Saya rapin ini dulu sampai kelar, baru ya.
Ih, boleh, boleh, boleh.
Alamatnya teh di komplek itu nomor 20, Pak Mumun.
Ini 20 kan majikannya galak.
Pasti teh Mbak Mumun teh nyangka ya yang nyiram tempo hari Mbak Mumun.
Ini mah bukan, Bang Mumun.
Ini mah ibunya yang nyiram bambu.
Enggak. Anaknya juga serem. Enggak deh.
Tenang aja, Mbak Mumun, ikut aja sama saya.
Si Mas Barata nggak ada, lagi kuliah, pulangnya malam.
Ayo atuh ikut sama saya, mumpung dianya nggak ada.
Ada chaos nih, si chaos nggak ada ya.
Ya udah, ntar dulu dirapin dulu.
Bang Umum kelamaan atuh, nggak pakai lama cenah.
Tinggal bentar, Menge. Ayo.
Ntar dulu ya.
Emang mereka pikir gue gak bisa jalan apa tanpa mereka?
Lihat aja, gue bakal bisa cari partner yang lebih baik daripada mereka.
Beneran nih, anak yang galak kemarin nggak ada.
Ih, Bang Jali teh kurang dibilangin. Gak ada, Mas Bara teh gak ada lagi kuliah.
Jali, emangnya kamu takut sama siapa sih?
Enggak, Bu. Jali nggak takut sama siapa-siapa.
Itu loh Tante, anaknya Tante yang tempo hari nyiram Mumun itu di depan rumah.
Nggak usah takut, Jali. Sebenarnya hatinya dia tuh baik, nggak apa-apa.
Anak ibu nggak suka musik ya?
Sebenarnya sih dia suka sama musik suka. Cuman begitu deh anaknya kadang-kadang rada-rada.
Udah deh ah, gak usah dipikirin.
Ntar kalau dia pulangnya marah-marah, biar tante yang marahin dia.
Iya bener-bener. Udah nyanyi lagi aja gimana nih tadi?
kamu nyanyi apaan sih
Nyanyi apaan? Kan kamu yang nyuruh. Kalau mama tuh suruh nyanyi lagu dangdut. Belajar.
Mama ngaco deh. Lagian ngapain sih Mama nih belajar sama nih orang?
Bara, Mama tuh lebih yakin banget sama si Mumun.
Karena si Mumun ini ngajarin cengkoknya tuh enak banget, bener banget.
Terus kalau yang lain belum tentu bisa.
Bara, kenapa sih jadi kamu yang ribet sendiri?
Mumun datang ke sini itu mama yang nyuruh.
Tante udah deh, gak apa-apa Momon pamit aja ya, permisi nih.
Habis daripada ada huru hara begini ya, Tante.

Mun, kamu jangan pulang.
Kan tante yang undang.
Udah jangan dengerin Bara.
Mendingan kamu ajarin tante lagi.
Supaya tante lebih bagus lagi nyanyinya ya.
Apaan sih?
Idih, belagu amat. Mamanya aja suka dangdut. Ini dia yang sewot.